Masih soal ikan, tapi yang satu ini khusus untuk dimakan.
Lomba memasak bagi chef atau juru memasak sudah biasa ya.
Tapi bagaimana jika lomba memasak dengan peserta para pimpinan redaksi media nasional?
Dan mereka diminta untuk memasak menu yang cukup rumit dengan menggunakan ikan.
Yakni pindang gunung khas Pangandaran.
Hasilnya terjadilah keseruan di antara para peserta yang kebanyakan adalah kaum pria.
Beginilah suasana keseruan lomba memasak yang diselenggarakan oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Di kediaman Menteri Susi Pudjiastuti di Jalan Babakan, Pangandaran.
Puluhan peserta yang merupakan pimpinan redaksi dari berbagai media nasional ini.
Berlomba memperlihatkan kemampuannya memasak.
Peserta yang kebanyakan laki-laki ini diminta memasak pindang gunung khas Pangandaran.
Menu yang cukup rumit bagi mereka yang jarang memasak.
Bermacam ekspresi diperlihatkan peserta.
Ada yang kerepotan mengiris bumbu, ada yang bingung harus memotong ikan.
Sebagian peserta bahkan mengaku baru pertama mendengar menu masakan pindang gunung.
Beruntung, ada mentor atau pembimbing dari ibu-ibu kelompok pemberdayaan perempuan Pangandaran.
Sehingga peserta tidak terlalu.
Repot melaksanakan tantangan memasak ini.
Lomba memasak ini selain dalam rangka mensosialisasikan gemar makan ikan.
Dan peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia.
Juga merupakan bentuk silaturahmi antara Kementerian KKP dan awak media.
Masakannya enak, karena ikannya juga ikan enak.
Materialnya ikan mahal, segar. Segar.
Lalu kemudian asistennya jago-jago masak ikan.
Kalau proses masaknya kelihatannya udah tahapan.
Masaknya kelihatannya walaupun belepotan oke lah.
Penjurian pun dilakukan langsung oleh Susi Pujiastuti.
Susi memberikan apresiasi kepada para pemimpin redaksi ini.
Meski sehari-hari mengurus masalah keredaksian atau berita.
Namun ternyata sebagian di antaranya berbakat menjadi juru masak.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.